Dan kami telah terhubung dengan anggota Bawaslu Frits Edward Siregar.
Selamat malam Bang Frits.
Selamat malam, Mas Rehat.
Baik, ini terkait dengan dugaan adanya mahar politik 500 miliar rupiah.
Yang diberikan oleh Sandiaga Uno kepada PKS dan PAN.
Apakah dugaan ini atau laporan ini sudah dikaji?
Sudah diperdalam lagi oleh Bawaslu, Bang Frits?
Ya, hari ini Bawaslu telah kedatangan dua orang pelapor.
Yang telah menjadikan dirinya sebagai pelapor.
Dan menyatakan bahwa dalam laporannya.
Bahwa ada dugaan telah adanya pemberian mahar kepada partai politik.
Untuk menjadi capres dan ataupun cawapres.
Dan menyatakan bahwa pasal 228 telah diduga telah dilanggar.
Berdasarkan permohonan tersebut.
Maka Bawaslu setelah akan melakukan pemanggilan.
Berarti kita akan.
Kajian kita sudah hampir selesai.
Kemudian kita akan memanggil melakukan klarifikasi kepada pelapor.
Apakah misalnya apakah pelapor dalam tekanan.
Apakah Prapol tahu di mana ada informasi soal pemberian mahar?
Dan kira-kira saksi-saksi atau orang-orang mana saja.
Yang akan mengetahui soal pemberian tersebut.
Jadi yang akan dipanggil pelapor terlebih dahulu ya, Bang Frits ya?
Yang akan dipanggil pelapornya dulu ya?
Ya, kami harus memanggil pelapor dulu.
Karena untuk sebagai klarifikasi.
Misalnya ada dugaan bahwa ada pelanggaran.
Kan harus ditanya dulu.
Siapa dan pasal apa dilanggar gitu loh kira-kira.
Untuk nama nama yang disebut dalam pusaran proses mahar politik.
Meski masih sebuah dugaan.
Apakah ada rencana akan juga dipanggil nantinya terlapornya ini?
Ya, kan untuk sebuah dugaan pelanggaran itu terjadi kan dibutuhkan namanya.
Alat buktinya itu kan bisa namanya kesaksian.
Ada bukti dokumen.
Ataupun ada pengakuan.
Jadi saksi itu kan salah satu bagian daripada alat bukti.
Sehingga kesaksian itu kita akan memanggil siapa pun yang kita tahu.
Ataupun yang kita kira.
Kita anggap tahu tentang pemberian tersebut.
Jadi itu termasuk dan tidak terbatas kepada.
Para orang-orang yang disebut.
Sama si pelapor.
Mungkin ada hasil dari pengembangan klarifikasi tersebut.
Ada orang-orang lain yang akan kami panggil, Mas.
Tapi itu kan bagian dari sebuah proses klarifikasi.
Sebagai bagian dari proses klarifikasi.
Artinya nanti mungkin saja kemudian Sandiaga Uno juga dipanggil oleh Bawaslu begitu?
Ya, siapa pun yang pihak yang diduga yang dilaporkan.
Termasuk cawapres misalnya.
Itu juga akan dapat kita panggil.
Hari ini kan ada dua ya.
Artinya sudah ada dua pelapor ya.
Yang melaporkan ke Bawaslu.
Oke, saat melaporkan itu.
Apakah sudah disertakan alat alat bukti?
Atau masih sebatas melapor saja?
Yang ada sekarang itu.
Baru ada si pelapor.
Kemudian alat buktinya adalah pemberitaan yang ada di media.
Itu kan dapat dianggap sebagai informasi awal.
Mungkin ada daftar list dari saksi-saksinya.
Nanti baru akan kita kembangkan dari laporan yang ada.
Oke, kapan kemudian.
Pelapor ini akan dipanggil oleh Bawaslu, Bang Frits?
Sepertinya tidak akan lama lagi.
Dalam minggu ini.
Ataupun di awal minggu depan.
Jadi kita banyak terpotong.
Banyak terpotong di.
Di hari 17 Agustus kan?
Tapi setidaknya dalam minggu ini.
Ataupun awal minggu depan sudah dipanggil semuanya.
Terima kasih banyak.